Untuk mempromosikan potensi wisata daerahnya, warga Kemiren Banyuwangi membuat paket wisata blusukan menjelajah perkampungan suku Osing.
Wisatawan diajak melihat langsung pengolahan kuliner khas Banyuwangi hingga menikmati kesenian suku Osing.
Di antara pematang sawah Desa Kemiren, Kecamatan Glagah, Banyuwangi inilah.
Belasan wisatawan Amerika disambut riuh gema kesenian Barong Kemiren yang memandu mereka menuju perkampungan suku Osing.
Ya, ini adalah wisata belusukan yang ditawarkan warga Kemiren, Kecamatan Glagah, Banyuwangi dengan mengajak wisatawan berkeliling di perkampungan suku Osing.
Tak sampai di situ saja, usai puas berkeliling, mereka langsung diajak menikmati teduhnya kebun milik warga.
Di lokasi inilah berbagai pertunjukan disajikan untuk menghibur wisatawan.
Mereka bisa langsung merasakan sensasi menari bersama tarian tradisional Jejer Gandrung, Jaran Goyang, hingga Barong Kemiren.
Yang lebih menarik lagi, mereka diajak melihat langsung cara pembuatan kuliner khas Banyuwangi seperti kue cucur, lepet, dan tape buntut.
Bahkan mereka bisa langsung menikmati jajanan yang baru saja matang bersama air segar di dalam kendi.

All the time. Have you
oh ya ini sangat enak
Oh yeah. This place, yeah. Yeah, it's really good.
Wisata dengan cara belusukan ini sengaja ditawarkan agar bisa memberikan sensasi berbeda bagi wisatawan asing.
Ini menarik, jadi mereka saling membantu karena melewati jembatan, kemudian jalan-jalan yang agak-agak miring itu menarik sekali.
Promosi wisata dengan cara ini rencananya akan terus dikembangkan sebagai daya tarik baru bagi wisata budaya suku Osing di Banyuwangi.